Jika kita membicarakan masyarakat ekonomi ASEAN, ini ada regulasi untuk Open Sky Regulation.
Apa strategi dari Taurus Gemilang dengan Open Sky Regulation ini?
Sebelum kita masuk kepada Open Sky Regulation itu, kita bisa harus melihat dari Indonesia sendiri.
Bahwa aviasi industri di Indonesia itu sangat luas.
Dan pertumbuhan penerbangan di Indonesia itu cukup signifikan.
Kita bisa berbicara 12-14%, itu angka yang sangat luar biasa.
Pada saat kita melihat ini adalah open sky, itu adalah suatu opportunity yang sangat besar untuk pengusaha-pengusaha yang berterjun di bidang tersebut.
Jadi menurut saya ini adalah suatu opportunity yang sangat kita bisa sebagai pengusaha bisa melihat dan bisa memajukan industri ini bersama.
Untuk mengambil opportunity itu apa strategi yang dilakukan oleh Taurus Gemilang?
Strategi yang kita lakukan selalu kita harus terus berinovasi.
Karena dalam dunia bisnis itu kita tidak bisa diam di tempat.
Kita harus terus melakukan inovasi.
Kita harus terus melihat opportunity opportunity apa ada yang ada.
Dan dengan kita beradaptasi seperti itu, kita yakin bahwa company seperti Taurus Gemilang ini akan bisa terdepan di bidangnya.
Oke, adaptasi seperti apa sih Mas Budi?
Kalau kita lihat kan masyarakat Indonesia mungkin Taurus Gemilang sudah mengerti lah ya.
Apa yang harus disediakan atau apa yang harus di serve gitu loh untuk masyarakat Indonesia.
Mungkin sudah tahu ciri khasnya seperti apa.
Tapi dengan MEA ini kan juga masyarakatnya semakin luas.
Apa strategi yang bisa langsung diterapkan oleh
Kita harus melihat dalam karakter dari pengunjung itu sendiri.
Jadi kita bisa melihat growing ini ada di mana.
Penerbangan yang datang ke Indonesia ini pertumbuhannya di mana?
Dari situ kita bisa melihat karakter-karakter yang berkunjung kepada kita.
Dan kita mempelajari itu satu persatu.
Mereka mempunyai karakter yang sangat berbeda.
Tapi inilah specialty kita adalah mempelajari karakter-karakter orang yang berpergian.
Oke, apa karakter yang paling unik dari Indonesia kemudian juga dari masyarakat internasional?
Semua karakter mereka adalah unik.
Yang kita bisa adaptasi dan kita bisa lihat adalah bagaimana kita memberikan layanan.
Memberikan kebutuhan yang mereka dalam berpergian itu sangat diperlukan oleh mereka.
Kita melihat inti dari masing-masing karakter mereka tersebut.
Bagaimana mungkin dari lebih spesifik lagi ke makanan atau mungkin juga ke desain dari bisnis.
bagaimana mungkin dari bisnis launch bandara ini
Apakah ada spesifikasi khusus yang dibuat oleh Taurus Gemilang akhirnya oke kita bikin agak lebih internasional?
Karena memang menyambut masyarakat ekonomi ASEAN.
Jadi potensi penumpang yang datang pun juga lebih internasional gitu.
Of course dengan standar kita akan lakukan standar yang internasional.
Tetapi kita tidak melupakan untuk kita mengambil desain tradisi.

Indonesia ini sangat kaya.

Dan yang lain-lain.
Jadi ini yang kita ingin tunjukkan ke masyarakat internasional bahwa this is Indonesia, it's really beautiful.
Dan saya harapkan akhirnya masyarakat luar negeri tahu lebih banyak lagi tentang Indonesia.
Jika kita berbicara tentang pertumbuhan dari penumpang pesawat di Indonesia ini kan.
Apakah industri dari lounge bandara ini juga mengikuti dari pertumbuhan penumpang ini secara garis besar?
Kita mengikuti dan kadang memang kita lebih di atasnya dari pertumbuhan penumpang itu.
Karena apa yang kita lakukan adalah service layanan.
Di mana apabila layanan kita ini lebih baik daripada layanan-layanan yang lain.
Pasti animo masyarakat untuk menggunakan itu cukup tinggi.
Jadi terus-menerus akhirnya kita berinovasi untuk layanan tersebut.
Bisa diceritakan paling tidak untuk 3 tahun terakhir.
Kinerja dari Taurus Gemilang mungkin dari.
Pertumbuhan penumpangnya sendiri berapa persen?
Kita bisa melihat dari Towers Gemilang, dari yang dulunya kita berkembang dari hanya unit lounge.
Dalam 2013 kita berhasil memenangkan beberapa tender di 3 airport di Indonesia.
Dan kita dari situ kita sudah membuka sekitar 19 outlet restoran di Indonesia.
Jadi kalau kita melihat pertumbuhannya sangat signifikan dari Tower Gemilang Group ini. Bisa.
Bisa lebih detail lagi mungkin Mas Budi untuk pertumbuhannya, growth-nya berapa persen dalam paling tidak 3 tahun terakhir?
Almost 20%.
Hampir 20% ya, itu pertumbuhan penumpang saja ya.
Itu pertumbuhannya dari company kita.
Oke, tadi menang 3 tender untuk di 3 bandara. Bisa diceritakan lagi?
Seperti apa, kemudian juga mungkin bisa diceritakan luasnya.
Berapa dana yang dibutuhkan untuk mungkin membangun lounge lounge di tiga bandara tersebut?
Kita itu antara kita di Bali, di Surabaya, dan di Balikpapan.
Di Bali sendiri kita memenangkan untuk lounge.
Itu tender dilakukan oleh international company.
Dan diikuti oleh pemain-pemain dunia internasional.
Dan kami sangat bangga sebagai perusahaan lokal yang bisa berpartisipasi.
Dan kita bisa menang.
Berarti kita bisa dibilang sebagai local company yang terdepan di industrinya.
Kemudian Surabaya dan Bali dan Balikpapan juga seperti itu.
Itu pun dilakukan oleh international.
Tender dan itu kita berhasil memenangkan.
Oke, bisa diceritakan tidak untuk belanja modalnya untuk ketiga bandara ini?
Kira-kira menghabiskan dana berapa banyak?
Cukup lumayan, tetapi kita memang melihatnya dari segi of turnover-nya nanti dari revenue.
Karena ini investasi yang kita lihat sebagai jangka panjang.
Kita tidak bisa membilang bahwa ini bisnis yang hanya setahun dua tahun.
Tetapi ini long term business.
Nah, yang membedakan antara bisnis lounge bandara dengan kalau kita lihat untuk food and beverage di bandara.
Di terminal bandara lainnya kan juga banyak gitu.
Apa sih Mas sebenarnya membedakan ini?
Apakah sama atau justru berbeda sebenarnya dua industri ini?
Dua industri ini sangat berbeda.
Yang satu kita adalah industri restoran.
Di mana kita menyajikan service, makanan, dan lain-lainnya.
Dan itu yang kita kuatkan supaya value for money yang didapatkan pada saat orang berpergian.
Itu mereka merasa pantas dengan apa yang didapatkan.
Kemudian kita punya satu bisnis lagi adalah lounge.

Itu adalah fasilitas pendukung.
Di mana untuk airline-airline yang VIP dan kartu kredit yang mempunyai member untuk kartu kredit.
Mereka bisa menggunakan fasilitas ini.
Di mana mereka sebelum berpergian yang jauh atau sebelum mereka berpergian.
Mereka bisa menikmati dan santai bisa melakukan aktivitas-aktivitas yang lainnya.
Oke, apakah berarti hanya penumpang-penumpang yang memiliki kartu kredit tertentu?
Yang bisa masuk ke lounge yang dimiliki oleh Taurus Gemilang.
Atau sebenarnya bisa dibayar cash juga gitu?
Itu tergantung, kita ada tiga tipe.
Jadi ada satu yang memang menggunakan member card.
Dan ada satu juga yang menggunakan pay untuk bisa masuk.
Kita menyebutnya sekarang adalah loyalty lounge. Gitu.
Oke, jadi ada yang memang yang hanya untuk kartu di mana saja.
Kemudian yang untuk bisa kita bukan sebagai nasabah atau pemegang kartu kredit tertentu bisa di mana, Mas?
Hampir di seluruh airport kita ada dua tipe tersebut. Jadi.
Kita ada di 5 airport sekarang, kita ada 11 lounge.
Dan di 11 lounge itu ada memang yang khusus eksklusif.
Dan ada yang memang kita open for public.
Oke, untuk kerjasama dengan perbankan sendiri sudah dengan berapa perbankan saat ini?
Kita lebih dari 20 perbankan dan hampir ada perbankan juga yang lebih sudah 10 tahun bekerja sama dengan kita.
Jadi kita bisa bicara juga bahwa Taurus Gemilang ini as a trusted partner dari bank-bank tersebut.
Oke, tapi banyak juga masyarakat yang akhirnya berpikir bahwa ah ini eksklusif.
Kemudian juga mereka bahkan jangankan untuk masuk gitu, untuk mendekati saja takut karena.
Nanti di charge-nya mahal gitu dibandingkan kalau misalnya kita hanya ke kedai kopi.
Ataupun food and beverage yang ada di sekitaran bandara.
Nah, strategi apa yang dilakukan oleh Taurus Gemilang untuk menangkap masyarakat ini yang masih mengecap mungkin lounge di bandara ini cukup mahal?
Saya melihatnya adalah bagaimana yang kita bisa berikan kepada our customer.
Apabila kita memberikan yang terbaik, apabila servis kita memuaskan, apabila menu-menu yang kita sajikan sangat berinovasi.
Mungkin harga itu tidak akan dilihat.
Orang biasanya akan berbicara harga itu mahal pada saat value untuk uang itu tidak sepadan dengan apa yang dia dapatkan.
Tapi saya rasa dengan service Taurus Gemilang sekarang mereka akan menghilangkan paradigma bahwa harga lounge itu tersebut adalah mahal.
Oke, saat ini beroperasi di berapa bandara, kemudian juga ke depannya setelah tadi menang 3 tender, apakah di tahun ini juga kan pemerintah saat ini juga sedang gencar membuka rute-rute internasional?
Di beberapa bandara bahkan sekarang sudah internasional, kemudian juga ada ekspansi juga gitu kan. Sudah berapa banyak kemudian targetnya seperti apa?
Kita sudah di 6 bandara sekarang dan kita memang target terdekat adalah Terminal 3 Jakarta.
Persiapan-persiapan kita yang kita lakukan adalah kita sudah mulai berbicara dengan para kita punya bekerja sama dengan contoh Patani, perusahaan Pandutani Indonesia.
Kita bekerja sama berbicara dengan UKM UKM, industri-industri lokal Indonesia ini untuk bergabung dengan kita.
Untuk kita memajukan di airport internasional, skala internasional, tapi kita tetap membanggakan makanan-makanan dan tradisi-tradisi Indonesia tersebut.
Oke, 6 bandara, kemudian targetnya apakah akan buka di bandara baru lagi tahun ini mungkin?
Yes, kita akan buka di bandara lagi tahun ini. Targetnya kita Terminal 3 Jakarta.
Terminal 3 Jakarta itu ya, belum ada lagi di luar itu?
Belum, rencananya itu dulu di Tahun ini. Rencananya.
Oke, target ataupun juga rencana-rencana.
Perusahaan lagi yang saya dengar juga adalah rencananya untuk IPO, untuk go public. Bisa diceritakan tentang ini?
Jadi memang rencana kita untuk tahun depan kita akan melakukan IPO.
Dan sekarang kita lagi melakukan proses-proses untuk menuju tersebut. Kita tunggu tanggal mainnya. Tunggu tanggal mainnya.
Rencananya memang untuk listingnya sendiri tahun depan. Kemudian untuk due diligence-nya, kemudian juga mungkin bisa diceritakan berapa rencana besaran saham yang akan dilepas.
Apakah sudah mulai diberi bocorannya gitu?
Bocorannya itu adalah tahun depan. Tahun depan ya. Jadi kita we wait and see. Oke.
Tahun depan di semester berapa targetnya? Semester kedua tahun depan.
Semester kedua tahun depan Taurus Gemilang jadi perusahaan go public ya.
Oke, terima kasih Mas Budi sudah bergabung di CNN Indonesia Business.